Senin, petugas memberlakukan skema kontraflow di ruas tol Jakarta Cikampek.
Tepatnya dari kilometer 65 hingga kilometer 38.
Meski sedikit padat, arus lalu lintas masih cenderung lama lancar.
Kepadatan kendaraan masih mewarnai arus balik Lebaran di ruas tol Jakarta Cikampek.
Khususnya di gerbang tol Cikampek Utama.
Petugas tidak lagi memberlakukan sistem satu arah sejak Senin pagi.
Karena arus lalu lintas mulai normal.
Senin malam petugas hanya memberlakukan skema kontraflow.
Untuk mencairkan kepadatan yang terjadi akibat pertemuan lalu lintas dari dua arah.
Yang menuju Jakarta yaitu dari Jalan Tol Cipularang Padaleunyi.
Hingga 4 hari setelah Lebaran.
Sudah ada 70% kendaraan yang kembali ke Jakarta melalui ruas tol Cipali dan Japek.
Dan untuk mengetahui kondisi arus balik di gerbang tol Cikampek Utama.
Jawa Barat, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Priscila Dauhan.
Selamat malam, Cila.
Ya, hingga malam hari ini bagaimana kondisi arus balik di sana?
Sepertinya sudah mulai lancar ya, saya melihat di belakang Anda.
Iya, selamat malam Ratu Nabila.
Benar sekali, pada malam hari ini kondisi arus lalu lintas di gerbang tol Cikampek Utama.
Sudah mulai bersahabat.
Kondisi ini terjadi karena pemberlakuan kontraflow.
Yang sudah dimulai sejak 1 jam lalu.
Atau kurang lebih pada pukul 9 malam.
Dari mulai kilometer 65 sampai kilometer 30.
Dan memang ini mengurai kepadatan cukup efektif.
Karena terlihat ini ramai lancar cenderung lengang.
Sehingga kendaraan juga dapat melaju dengan kecepatan.
Kurang lebih 50 hingga 60 km per jamnya.
Dan Ratu Nabila, ini untuk mengetahui lebih jelasnya.
Bagaimana skenario arus balik Lebaran, evaluasi.
Dan juga bagaimana volume.
Kendaraan yang sudah melintas di 4 hari setelah Lebaran ini.
Sudah bersama dengan saya.
Kepala Bagian Operasional Korlantas Polri.
Kombes Pol Benyamin.
Halo Pak, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Pak Ben, ini bisa dijelaskan lagi.
Ini sudah 4 hari setelah Lebaran.
Sudah mulai lengang di hari keempat ini.
Sebenarnya skema dan juga skenario seperti apa, Pak?
yang sudah disiapkan mungkin nanti sampai tanggal dua belas

Jadi seperti kita ketahui bahwa arus puncaknya sudah lewat ya.
Jadi kalau kita menyaksikan kemarin dengan hari ini sangat berbeda sekali.
Kemarin adalah jumlah kendaraan yang tertinggi.
Yang kita hitung selama arus balik ini.
Yaitu sekitar 107.000 kendaraan.
Yang masuk ke Cikampek dari Cipali.
Belum lagi gabungan yang dari Cipularang. Ada
Jadi sekitar total ada 160 ribu kendaraan yang kemarin lewat.
Kalau sekarang ini cuma 46 ribu saja.
Sampai dengan saat ini ya.
Jadi agak ringan lah.
Tapi 1 jam, 2 jam lalu.
Ini juga terjadi kepadatan di sini.
Tetapi kemudian kita lakukan kontraflow.
Pada kilometer atau ruas jalan tertentu saja di dalam.
Sehingga ini sudah bisa mencairkan.
Berbeda dengan kemarin.
Kalau kemarin tidak cukup kita melakukan kontraflow.
Jadi kita harus melakukan dengan one way.
sampai dengan ke kilometer dua puluh sembilan cikampek ya
jadi berangsur angsur ini sudah kira kira jumlah kendaraan
Jadi berangsur-angsur ini sudah kira-kira jumlah kendaraan.
jadi berangsur angsur ini sudah kira kira jumlah kendaraan

Antara arus mudik dan arus balik ini.
Jadi skema kontraflow ini masih diberlakukan ya Pak ya?
Tapi untuk hari ini saja.
Tidak lagi one way begitu Pak ya?
Ya, kemungkinan untuk one way tidak kita berlakukan lagi ya.
Mengingat jumlah kendaraan juga kan sudah mulai menipis.
Tidak seperti kemarin-kemarin.
Jadi tentunya penerapan ini situasional, kita harus tempatkan pada saat yang tepat ya.
Mana yang harus kita pergunakan untuk one way.
Mana yang harus kita gunakan untuk kontraflow ya.
Jadi mungkin kalau sekarang ini sampai dengan hari Minggu.
Kalaupun itu diperlukan, kita hanya menggunakan kontraflow saja.
Diprediksi Pak, puncak arus balik ini.
Prediksi arus balik ini akan benar-benar berakhir pada kapan, Pak, kira-kira?
Perkiraan kita sampai dengan hari Minggu.
Karena anak-anak sekolah juga kan masih ada ya.
Yang belum kembali, Senin mungkin sudah mulai masuk sampai hari Minggu.
Oleh sebab itu hari ini dari Mabes Polri memutuskan bahwa operasi ketupat selesai nanti jam 24 ya.
Tetapi ada perintah lagi bahwa untuk masing-masing polda yang terutama banyak arus baliknya.
Ini tetap melaksanakan operasi rutin yang ditingkatkan.
Sehingga kita tetap melakukan penjagaan-penjagaan pada ruas-ruas jalan.
Yang menjadi tujuan arus balik.
Pak, ini kalau kita berbicara mengenai evaluasi.
Sejauh ini sampai 4 hari setelah Lebaran.
Apakah bagaimana evaluasi sementara dari pihak kepolisian mengenai arus mudik dan juga arus balik tahun ini, Pak?
Baik, kalau untuk arus mudik mungkin kita semua tahu ya, semuanya berjalan baik, lancar ya.
Kemacetan terjadi ini memang pada saat hari Lebaran dan H+1 ya.
Ini dikarenakan memang arus silaturahmi.
Kemudian kembalinya pada saat setelah Lebaran ini yang memang terjadi banyak masalah.
Artinya beberapa ruas jalan banyak terjadi perlambatan-perlambatan.
Tapi di situ juga sudah diatasi oleh masing-masing polda dengan berbagai cara.
Ada yang kontraflow, ada yang buka tutup arus, ya, sehingga semua itu bisa terurai.
Termasuk kemarin, 2 hari kemarin di sini mungkin yang cukup tinggi.
Kendaraan tidak bisa seperti ini larinya kan.
Berjalannya tidak normal lah ya, tapi semua bisa teratasi.
Dan untuk masalah kecelakaan lalu lintas.
Ini juga yang membuat kita semua senang ya.
Kemudian untuk korban meninggal dunianya itu.
Pada waktu yang sama, sekitar 12 hari.
Ini belum penutupan sampai dengan 13 hari ya.
Jadi hitungan kita apple to apple sama waktunya 12 hari. Demikian.
Jadi memang sejauh ini evaluasi sementara cukup baik begitu Pak ya.
tentu saja nanti akan ada evaluasi tambahan ya pak
Untuk kemudian mengkaji segala sesuatu yang terjadi di masa arus mudik dan juga arus lebaran ya Pak ya.
Ke depannya juga kita bisa dengan evaluasi yang sekarang ini.
Kita bisa memperbaiki lagi ke depannya agar bisa lebih melayani masyarakat dengan lebih baik lagi.
Terima kasih banyak Pak Ben untuk waktunya.
Ya, Ratu Nabila, sampai sekarang kondisi Lalin juga masih lancar begitu.
Tadi Pak Benyamin sudah mengatakan kalau sisa kendaraan yang akan melintas selama arus balik.
Yang akan melintasi gerbang tol Cikatama ini masih sampai dengan hari Minggu.
Tapi kita berharap saja.
Supaya arus lalin ini bisa kembali normal pada hari ini atau paling lama besok.
Demikian Ratu Nabila.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Priscila Dauhan dari Cikampek.